Kontestan pemilihan presiden 2019 terus mendatangi warga di daerah.
Seperti yang dilakukan calon presiden petahana Joko Widodo yang melakukan kunjungan kerja.
Di Pesantren Bahrul Ulum Tambak Beras di Jombang, Jawa Timur.
Sedangkan calon wakil Presiden Sandiaga Uno meresmikan rumah pemenangan di Cirebon, Jawa Barat.
Ada yang menarik saat sesi dialog Presiden Jokowi dengan warga.
Dalam kunjungan kerjanya di Pesantren Bahrul Ulum Tambak Beras di Jombang, Jawa Timur, Selasa malam.
Jika biasanya Presiden Joko Widodo kerap mengajukan pertanyaan ke beberapa warga,
Kali ini, Presiden Jokowi mengaku menyerah dan tidak mengajukan pertanyaan kuis yang kerap dilakukannya.
Jokowi yang juga calon presiden petahana ini tak jadi mengajukan pertanyaan.
Karena seorang mahasiswa yang maju sangat gembira dan semangat berdiri di panggung.
Mahasiswa ini bahkan mengaku tidak masalah tidak mendapatkan sepeda.
Dialog ini dilakukan.
Dalam kunjungan Presiden Jokowi di Jawa Timur.
Pinter banget, saya tanya apa ya? Nama ikan pasti tahu. Udah hafalan Pak dari kemarin. Nah, udah Tahu, udah. Pak. Apa? Udahlah nggak jadi.
Sementara itu, di kubu berbeda, calon wakil presiden Sandiaga Salahuddin Uno.
Melakukan kunjungan ke Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Dengan meresmikan rumah pemenangan di Kecamatan Plumbon, Selasa petang.
Kedatangan Sandi disambut ratusan pendukung.
Sandi mengaku rumah pemenangan yang diresmikannya.
Diharapkan dapat mendongkrak pemilih, terutama pemilih pemula.
Hal ini terlihat dari hasil survei internal pasangan Prabowo Sandi.
Yang sudah mencapai

Internal kami lagi analisa.
Hasilnya, tapi kita menunjukkan kinerja.
Yang sangat baik. Kita setiap bulan melakukan survei internal dan survei internal kami kali ini sudah menunjukkan kami sudah di atas 40%.
Dan kami semakin mendekati.
Masih tertinggal, tapi kita harus kerja keras karena.
Calon wakil presiden nomor urut 02 ini mengaku
Timnya akan terus menangkap aspirasi masyarakat.
Terutama banyak keluhan di bidang ekonomi.